Dan berikutnya kita juga masih akan membahas bagaimana polemik bukan penghapusan tadi disampaikan oleh Jubir Kemenhub.
Tapi perubahan aturan ya.
Sudah ada Ellen Tangkudung, analis transportasi Universitas Indonesia.
Bu Ellen, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Bu Ellen, pasti Anda juga mendengar tadi pembicaraan saya dengan Bu Adita.
Cukup optimiskah kalau dari Kementerian Perhubungan implementasinya pasti nanti akan berjalan sesuai dengan aturan?
Tapi kalau misalnya kita lihat di lapangan, nggak tahu ya bagaimana implementasi ini bisa berjalan.
Karena kondisinya 2 hari terakhir ini ketika semua kegiatan back to normal.
Masih ada penumpukan, tidak ada social distancing, physical distancing.
Anda melihat seperti apa?
Ya, ini aturan ada aturan yang baru ya.
Dengan mengingat beberapa hal.
Salah satunya bahwa ya yang paling utama adalah tetap ya kesehatan.
Yang kedua, untuk Indonesia ini masih banyak perbedaan antar wilayah.
Jadi ada yang masih zona merah, zona orange, zona kuning, zona hijau.
Padahal transportasi itu perjalanan antar daerah.
Sehingga itu benar perlu diatur.
Bagaimana kalau dari zona merah berjalan ke zona hijau misalnya. Seperti
Nah, di aturan ini saya melihat bahwa.
Itu sudah dibuat lebih detail dalam sisi aturannya ya.
Kemudian juga tentang load factor.
Tentang load factor memang ada sedikit perbedaan.
Terutama yang saya lihat di angkutan udara.
Tapi karena memang menurut saya kalau angkutan udara agak berbeda dengan angkutan.
Laut, darat, maupun di kereta.
Api ya, karena angkutan udara itu ada teknologinya sendiri.
Untuk menyaring udara.
Sehingga ada lebih aman lah gitu.
Untuk kalau load factornya lebih tinggi.
Karena memang ada alatnya ya, ada HEPA di sana.
Nah, sekarang implementasinya yang paling penting.
Implementasi yang kita lihat di sehari hari di angkutan darat.
Karena kerumunan masih terjadi.
Antrian pun terjadi, tetapi.
Tidak ada physical distancing ya.
Nah, ini yang harusnya.
Pemerintah pusat maupun pemerintah daerah ini.
Kemudian edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat.
Dengan berulang kali.
Semua sudah tahu bahwa.
Pakai masker, cuci tangan.
Tetapi ketika kita bicara soal load factor.
Berapa kapasitas yang bisa diangkut.
Itu bukan urusan masyarakat.
Karena masyarakat tidak tahu dong.
Dia tidak bisa menghitung.
Itu benar-benar pengaturan dari.
Operator atau dari.
Regulasinya dari pemerintah.
Ya.
Bagaimana diaturnya saja.
Nah, sebenarnya kan kalau kita lihat.
Mengatasi atau berhadapan dengan kondisi yang sekarang.
Sumber masalah di sektor transportasi.
Adalah pengaturan kegiatan manusianya.
Dengan adanya pelonggaran.
Bukankah cukup berisiko kan?
Untuk pengawasan dan pengaturan?
Akan seperti apa seharusnya?
Seidealnya nanti seperti apa?
Ini ada aturan.
Aturan yang terkait dengan.
Pandemi dengan PSBB.
Dengan apa ya?
Yang kita alami sekarang ini.
Yang tidak direncanakan.
Ya, artinya kita harusnya maklum juga bahwa.
Aturan belum tentu bisa diterapkan.
Benar-benar langsung perfect 100%.
Tetap harus ada evaluasi.
Yang namanya mengatur.
Yang namanya menegakkan.
Itu tetap harus ada evaluasi.
Sehingga akan ada perbedaan.
Sesama angkutan darat.
Tetapi kalau itu.
Misalnya angkutan massal.
Dengan angkutan pribadi.
Dengan sepeda motor.
Itu akan berbeda-beda gitu.
Di aturannya itu memang sudah detail.
Tetapi pelaksanaan penegakan hukumnya.
Memang benar-benar harus.
Dievaluasi setiap hari.
Masyarakat juga walaupun sudah diedukasi.
Mereka itu bukan yang.
Tetapi mereka yang melaksanakan.
Jadi harus diatur gitu di lapangannya.
Bukan hanya di kendaraannya.
Tapi juga di halte, di stasiun.
Yang kemungkinan mereka antri gitu.
Oke, kita akan lihat evaluasinya.
Seperti apa? Apakah berjalan?
Maksimal sesuai dengan harapan.
Dari Kementerian Perhubungan atau mungkin.
Kalau nanti tidak bisa berjalan dengan maksimal.
Mungkin bisa kembali lagi ke aturan yang sebelumnya ya.
Kita akan pantau terus.
Terima kasih Bu Ellen sudah bergabung dengan.